Perayaan malam pergantian tahun baru 2023 tak hanya meninggalkan momen-momen indah.
Namun juga meninggalkan jutaan ton sampah.
Petugas PPSU dibantu oleh petugas dari lingkungan hidup.
Membersihkan sampah yang berserakan di sepanjang Jalan Sudirman.
MH Tamrin, Bundaran Hotel Indonesia hingga kawasan Kota Tua.
Diprediksi sampah yang dibersihkan ini mencapai 40 hingga 60 ton.
Dan alhamdulillah saya sudah keliling sepanjang Sudirman Thamrin.
Sampai ke mana, ke Sisingamangaraja.
Nanti lanjut ke Kota Tua, insya Allah semuanya bisa tertangani.
Inilah kondisi Pantai Kuta Bali yang masih dipenuhi sampah pada Minggu pagi.
Tak hanya sampah plastik, sampah bekas kembang api.
Trompet, dan sisa bungkus makanan memenuhi Pantai Kuta.
sampah sampah ini merupakan sampah yang berbeda
Sampah bekas perayaan malam pergantian tahun yang dibuang secara sembarangan oleh pengunjung pantai.
Petugas dan pedagang pantai menyebut setiap tahun.
Usai perayaan tahun baru selalu membersihkan sampah bekas pengunjung yang dibuang secara sembarangan.
Sesosok superhero tampak membantu membersihkan sampah di Pantai Kuta.
Di hari pertama tahun 2000.
Bersama para petugas kebersihan lainnya, sang Ultraman.
Yang diketahui adalah seorang wisatawan asal Jepang.
Berusia 37 tahun ini terlihat menyapu sampah sisa perayaan malam pergantian tahun.
Tahun yang lalu saya lihat news.
Banyak datang sampah plastik di Pantai Kuta.
Jadi saya mulai bersih-bersih Pantai Kuta.
Karena banyak sampah di bumi.
Jadi saya mulai bersih-bersih.
Seperti tahun-tahun sebelum pandemi COVID-19.
Pantai Kuta selalu menjadi tujuan para turis maupun masyarakat lokal.
Untuk menghabiskan malam pergantian tahun.
Dan seperti tahun-tahun sebelumnya juga,
Sampah sisa pesta pergantian tahun selalu menjadi perhatian.
Kiriman di sepanjang pantai yang memang menjadi siklus tahunan.
Di bulan-bulan penghujung dan awal tahun.
Tanggung jawab membersihkan lingkungan memang bukan semata-mata hanya ada di pundak pemerintah.
Masyarakat pun wajib peduli dan ikut berperan.
Serta dalam mengurangi produksi sampah dan terjaganya kebersihan lingkungan.
Tim Liputan CNN Indonesia.